Polresta Manado menetapkan dua dari empat pria yang ditangkap Jumat lalu sebagai tersangka pelaku kekerasan seksual terhadap seorang anak berusia 15 tahun 1 Juni lalu.
Salah satu tersangka adalah mantan pacar korban.
Setelah menangkap empat lelaki pada Jumat 3 Juni lalu, Polresta Manado Senin 6 Juni menetapkan dua di antaranya sebagai tersangka pelaku kekerasan seksual terhadap seorang gadis berusia 15 tahun.
Pemerkosaan ini terjadi pada Rabu 1 Juni malam ketika korban pulang ibadah.
Kedua tersangka adalah SS dan FS. FS adalah mantan pacar korban.
Motif mungkin kecemburuan karena si korban dia mengaku bahwa dia sudah punya pacar.
Namun karena kecemburuan ini, mereka terus mengikuti sampai di perjalanan yang di rumah kakeknya, mereka melakukan perbuatan ini.
Kedua tersangka dijerat dengan pasal 81 Undang-Undang Nomor 35 junto pasal 286.
Dengan ancaman hukuman 15 sampai 20 tahun penjara.